Kalau menurut gue enggak sih. Kayaknya Mel tuh cuman pura-pura aja biar Bu Nawang tuh simpati gitu loh. Dia playing victim. Lo tau sendiri, Mel kan paling jago acting. But Tash, look.
At her sekarang. Dia tuh kayak nyesel banget. Dia kan nangis beneran. Ah, lo sih bikin gue tambah.
Kepo kan? Tunggu sebentar ya, Mel ya. Mel, sampai ketemu Bu Nawang, kenapa sih kamu?
Jangan-jangan Mel cuma mancing aja nih.
Gara-gara sikapnya saya nggak setuju selama ini.
Ya bisa.
Jadi, Pak Bos.
Jangan bikin masalah baru.
Kamu udah cukup bikin menderita semua orang.
Gara gara bucin kamu ke pangeran.
Cukup, cukup, cukup, Mel.
Masalah baru apa lagi sih?
Ngerasa Pak Bos itu nggak begitu marah kali.
Sama kesalahan dia.
Makanya dia begitu, Pak Bos.
Cepetan Jo, cepetan Jo.
Tunggu, Bu, saya mau bicara.

Kamu mau mempermalukan saya di sini?
Mel.
Kalau saya tahu ini kantor papa kamu,
Saya nggak akan kerja di sini.

Saya mohon kamu jangan pernah nuduh saya macam-macam.
Karena antara saya sama

Ibu tetap kerja di sini ya.

Jangan tinggalin Daddy.
Saya nggak salah dengar.
Sekarang saya sadar sama semua kesalahan saya, Bu.

Merasa bersalah banget mau jauhin ibu sama Daddy.
Kita udah pisah.
Dan udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Please banget jangan tinggalin Daddy ya.

Bener-bener cinta banget sama ibu.

Bahkan sekarang Daddy sering banget nasehatin aku.
Untuk merubah semua sifat-sifat buruk aku, Bu.

Boleh kan saya panggil ibu?

Kamu boleh panggil saya apa pun seperti yang kamu.

Makasih banyak ya, Bu.
saya tuh bener bener iri banget pas liat ibu bener bener sendirimu
Ibu bener-bener sayang sama Putri.
Saya tuh gak pernah ngerasain yang namanya kasih sayang seorang ibu, Bu.
Dan semenjak sama Bu Nawang,
Kasian sekali Mel.
Sepertinya dia butuh kasih sayang dari seorang ibu.
Gue juga ngeliat Vanya, itu Mel kenapa sampai nangis-nangis gitu?
I think Mel dinasehatin sama ibunya cewek asongan.
Terus dia sekarang nyesel gara-gara dia udah jahat sama Asongan.
No way, Vanya. Mel dinasehatin, bokapnya sendiri aja gak pernah didengerin.
Ya, I mean, Tasya, bisa jadi Ibu Nawang itu ngerubahin Mel.
And who knows?
Enggak. Kalau menurut gue enggak sih.
Kayaknya Mel tuh cuman pura-pura aja biar Bu Nawang tuh simpati gitu loh.
Dia playing victim. Lo tau sendiri, Mel kan paling jago acting.
But Tash, look at her sekarang. Dia tuh kayak nyesel banget.
Dia kan nangis beneran.
Lo sih bikin gue tambah kepo kan?
Tunggu sebentar ya, Mas.

Makanya Mel ini kenapa sejak kapan dia bisa hargain orang?
Fix, ada something wrong sama dia.
Gue jadi kepo deh.
Apa kita samperin aja?
Mel, ibu tadi udah izin sama manajer ibu.
Jadi Ibu boleh pergi sekarang.
Makasih banyak ya, Bu.
Udah mau sempetin waktunya buat aku.
mel udah ngamu
nyamnya mel aneh banget

Thank you.
Apalagi yang mau lo tutupin dari gua, Put?
Kenapa gue selalu jadi orang terakhir yang tahu tentang lo?
Sampai kapan pun lo gak akan pernah milih gue.
Tapi bukan berarti gue gak akan berhenti buat melindungi dan menyayangi lo, Put. Put.